Sudah optimis dan 1%-nya takdir seperti apa, Pak Sandi? Terima kasih Pak Ketum, seizin Pak Ketum. Kita akan berjuang di Bapilu.
Ini untuk memenangkan Partai Persatuan Pembangunan baik di Pilpres, Pilkada maupun Pileg. Jadi saya optimis karena Partai Persatuan Pembangunan ini mendapat antusiasme yang luar biasa di masyarakat dengan mengusung tema kita fokus kepada pembangunan ekonomi.
Harapannya nanti tentunya 1% dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bisa insya Allah kita doakan dan ikhtiar.
Saya percaya juga bahwa kerja itu harus kerja keras, kerja cerdas, kerja tuntas, namun harus kerja ikhlas juga.
Itu yang menjadi fokus kita. Terima kasih Pak Ketum atas kepercayaannya.
Saya akan berjuang dan didukung.
Oleh Ning Emma dan teman-teman WBP, saya tambah semangat.